Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19, per hari ini terjadi penambahan 9.086 kasus baru COVID-19.
Dan total positif di tanah air kini mencapai 917.015 kasus.
Pasien sembuh bertambah 9.475 orang sehingga total pasien sembuh saat ini yakni 745.935 orang.
Dengan rasio kesembuhan mencapai 81,3%.
Sedangkan kasus kematian di tanah air sayangnya juga bertambah, yakni sebanyak 295 orang.
Dan total pasien COVID-19 yang meninggal dunia kini berjumlah 26.282 jiwa.